Este es mi primer encuentro con Titán. Este es
El único sumergible su tipo.
Seorang YouTuber asal Meksiko bernama Alan Estrada.
Yang pernah mengikuti perjalanan kapal selam Titan.
Yang hilang dalam ekspedisi wisata Titanic.
Menceritakan pengalaman naik kapal selam tersebut.
Ia membenarkan ekspedisi Titan memang memiliki resiko.
Dengan level yang sangat ekstrim.
Alan yang pernah ikut serta dalam ekspedisi pada 2020.
Menceritakan perjalanannya juga hampir batal.
Karena kehilangan kontak dengan kapal pendukung di permukaan.
Ia menyebut semua peserta mengetahui bahaya yang dihadapi.
Termasuk kehilangan nyawa.
Maka peserta ekspedisi diharuskan menandatangani.
Banyak dokumen persetujuan. Yo, honestamente, como participante de estas
Expediciones, sabía perfectamente los riesgos a los que nos involucrábamos, firmamos un release de varias hojas, no recuerdo cuántas, en los cuales se explica cada uno de los riesgos a los que corres, incluyendo el perder la vida, por supuesto. Y nosotros, quienes estamos involucrados en estas expediciones, sabemos que esta es una expedición increíblemente riesgosa. Es decir, sabemos que no estamos yendo a un parque de diversiones. Sebelum akhirnya bisa beroperasi,
Pada 2018, sejumlah ahli pernah memaparkan risiko keamanan kapal selam Titan.
Pernah mengirimkan ulasannya kepada OceanGate.
Perusahaan kapal selam Titan.
Salah satu hal yang menjadi kekhawatiran paling utama adalah
Terkait dengan ketahanan Titan saat berada di kedalaman 4.000 meter atau lebih.
Saat mendekati posisi tenggelamnya Titanic.
In the very, very deep submersibles like the Titan, 4,000 meters.
There are only 10 vehicles in the whole world that can go 4,000 meters or deeper, and all of them are certified.
Except the Titan. So it is an outlier. Experts in
Industry at the conference voiced.
Concern, what are we going to do? This is very risky.
We understand the strategy, but it is very risky for everybody.
Kapal selam Titan hilang kontak pada Minggu.
Dan hingga kini belum ada titik terang.
Otoritas pencarian memperkirakan.
Kapal selam yang hanya bisa mengangkut 5 penumpang.
Termasuk orang yang mengendalikannya itu.
Hanya memiliki sisa oksigen.
Hingga pukul 10 pada Kamis.
Pencarian kapal selam wisata Bangkai.
Kapal Titanic hingga kini masih terus dilakukan.
Kapal ini diketahui membawa satu nakoda dan empat orang miliarder.
Pemerintah setempat telah mengerahkan tim penyelamat.
Dari Angkatan Laut dan Udara Amerika Serikat.
Sebuah kapal selam wisata ekspedisi.
Bangkai kapal Titanic dinyatakan hilang.
Usai 1 jam 45 menit menyelam,
Di lepas pantai Kanada, Samudra Atlantik.
Pada Minggu waktu setempat.
Upaya pencarian kapal selam yang hilang ini.
Pemerintah setempat telah mengerahkan.
Angkatan Laut Amerika Serikat, penjaga pantai,
Serta anggota ekspedisi Ocean Gate.
Sebanyak 25.900 km persegi lautan.
Telah digeledah pada Selasa pagi waktu setempat.
Selain itu, pesawat Amerika Serikat.
Serta Kanada juga diterjunkan.
Untuk mencari dengan cakupan area.
Di sekitar wilayah tersebut.
Focus is on searching with what we know. As soon as we received the report on Sunday evening, we immediately launched search efforts. We flew assets that evening, and we've continued constant surface and air asset searches since that point. Kapal selam itu diketahui membawa
Seorang nahkoda kapal selam dan 4 orang turis.
Yakni konglomerat Pakistan bernama.
Syahzada Dawood bersama putranya Sulaiman Dawood.
Serta penjelajah Perancis Paul Henry Nargeolet.
Dan Stockton Rush, CEO perusahaan.
Yang merupakan agen perjalanan wisata.
Kapal selam ini.
Ocean Gate memang membuka kesempatan.
Bagi siapa saja yang ingin menjelajah Titanic.
Setiap peserta wajib membayar

Atau setara 3,67